Dan untuk ukuran kota santri sendiri, bagi saya itu adalah sesuatu hal yang menurut saya sangat luar biasa.
Anda bisa lihat misalkan sepanjang jalan ini itu hampir didominasi orang-orang yang memakai jilbab.
Mereka bersuka cita, kemudian menyediakan minum, makanan kecil, dan lain sebagainya.
Gudo adalah jantung utama kenapa Jombang bisa disebut sebagai kota toleransi itu sendiri.
Kota sejuta santri.
Demikian Kabupaten Jombang di Jawa Timur sering disebut.
Bukan tanpa alasan, di sinilah sejumlah pondok pesantren besar berdiri dan menjadi referensi serta tempat belajar para pendiri pesantren lain di Indonesia.
Tokoh-tokoh seperti Abdurrahman Wahid, Nurholis Majid, maupun MH Ainun Najib adalah sebagai nama yang besar dalam kultur pesantren di Jombang.
Secara administratif, Jombang mendapat status kabupaten atau District of Deling dari pemerintah Hindia Belanda pada 19.
Tetapi lebih 20 km dari pusat kota, sebuah komunitas Tionghoa di Kecamatan Gudo berusia lebih tua daripada daerah.

Secara sederhana, Tionghoa adalah istilah untuk menyebut etnis atau suku bangsa di Indonesia yang leluhurnya berasal dari Tiongkok.
Mulai tahun 2006, lewat Undang-Undang Nomor 12 tentang Kewarganegaraan Indonesia, Tionghoa dimasukkan sebagai salah satu suku nasional.
Masuk ke Jawa lewat hubungan perdagangan sejak zaman Majapahit di periode 1400-an. Orang-orang.
Tionghoa membangun komunitasnya di pusat kota atau pelabuhan.
Tetapi tidak di wilayah Gudo ini.
Mereka dan kelenteng Hong San Kiong adalah satu-satunya komunitas Tionghoa.
Yang tinggal di luar area perkotaan di Jawa Timur.
Cukup sulit untuk menerka kapan sebenarnya komunitas Tionghoa.
Datang ke Kabupaten Jombang, khususnya ke Kampung Gudo ini.
Karena memang cukup sulit juga menemukan bukti.
Apalagi dokumen-dokumen sejarah yang mendukung hal itu.
Tetapi beberapa tahun yang lalu seorang mahasiswi dari Universitas Brawijaya Malang.
Jurusan sejarah melakukan penelitian dan menyebut bahwa kedatangan orang-orang Tionghoa.
Ke Kampung Gudo ini seiring dengan berkembangnya industri gula dan tebu.
Di wilayah sekitar Kabupaten Jombang seperti Kediri, Blitar, dan lain sebagainya.
Dan itu dibuktikan.
Dibuktikan atau ditunjukkan dengan ditemukannya makam ini.
Makam yang menurut warga sekitar termasuk juga Pak Samiun.
Pak Samiun adalah juru kunci yang kedua di makam Tionghoa ini menyebut.
Dan juga penelitian itu menyebut bahwa makam ini bertarikh
Di mana dengan begitu bisa disimpulkan bahwa sekitar periode 1700-an.
Pertengahan 1700-an sudah ada orang Tionghoa yang tinggal di Gudo.
Dan kemudian beraktivitas di sini.
Memulai pernikahan dan sampai membentuk sebuah komunitas yang cukup besar.
Hingga saat ini di Gudo, di Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Data di kantor kecamatan menyebut, karena migrasi ke tempat lain,
Jumlah orang Tionghoa di Kudo terus menyusut menjadi 100 kepala keluarga.
Ini hanya sekian persen dari jumlah penduduk Gudo.
Yang sebanyak 55.000 orang.
Sebagaimana kebanyakan warga Tionghoa lainnya.
Mayoritas Tionghoa di Kudo juga berprofesi sebagai pedagang.
Lebih dari separuh tempat usaha di sini dimiliki oleh warga Tionghoa.
Baik dimiliki lewat warisan ataupun usaha sendiri.
Meski demikian, perbedaan faktor ekonomi bukan menjadi masalah.
Bagi warga Tionghoa dan Jawa di Gudo.
Hubungan baik antara mereka sudah terjalin panjang selama ratusan tahun.
Dan tetap lestari hingga sekarang.
Pada 32 tahun periode Orde Baru misalnya.
Lewat hubungan baik dengan warga.
Pondok pesantren dan tokoh lintas agama.
Larangan mempertunjukkan kesenian dan budaya Tionghoa di tempat umum.
Tidak pernah terjadi di Gudo.
Kalau kita misalnya di kelenteng ada kegiatan.
Jadi orang-orang Jawa itu ikut bantu.
Juga ikut partisipasi.
Dan juga banyak orang-orang sekitar sini yang ikut berdoa di sini.
Jadi selama ini Gudo pun ketika masa-masa dilarang.
Budo ini tidak pernah apa maksudnya tetap melaksanakan kayak potehi, barongsai seperti itu.
Nggak takut, Pak? Enggak.
Karena dengan masyarakat kan hubungannya sangat baik.
Padahal secara resmi dilarang.
Tapi kita tetap melaksanakan.
Jadi dari dulu potehi, barongsai tetap main.
Orang Surabaya aja dulu kalau latihan masih Gudo.
Saya kira memang kalau di Jombang.
Meskipun di sini itu adalah dikenal sebagai kota santri.
Tetapi ya itu tadi.
Inkulturasi antara Tionghoa dan juga Jawa di Gudo ini adalah bagi saya adalah yang tertua.
Misalkan kayak saya tadi jalan.
Kaki itu saya masuk ke desa Tukangan.
Desa Tukangan itu adalah dari kata tukang.
Di situ adalah para tukang-tukang kayu terbaik Tionghoa yang lari dari Tuban.
Sambil membawa apa namanya patung itu dibawa ke sini dan kemudian mengkoloni.
Jadi mereka tumbuh jadi satu dalam sebuah inkulturasi Jawa dan Gudo itu sendiri.
Budaya juga menjadi faktor utama rukunnya etnis Tionghoa yang minoritas.
Dan Jawa yang mayoritas di Kecamatan Gudo.
Satu-satunya rumah ibadah warga Tionghoa Gudo yang hampir semuanya beragama Konghucu.
Sudah lama menjadi pusat aktivitas multikultural di Kecamatan Gudo.
Sejarawan Ong Hokam dalam bukunya Riwayat Tionghoa.
Peranakan pada tahun 2001 menulis.
Sejak berdiri pada pertengahan 1800-an.
Kelenteng Hong San Kiong terbuka untuk umum.
Dan memfasilitasi berbagai seni pertunjukan Jawa.
Kelenteng ini juga menjadi pusat inkulturasi Tionghoa Jawa di Gudo dengan kulinernya.
Misalnya, dengan konsisten memasak menu wajib ayam peking.
Bercita rasa Jawa di setiap kegiatan kelenteng.
Pembuatan ayam peking tetap mengikuti cara lama.
Yaitu dengan diangin anginkan di luar ruangan.
Tetapi, alih-alih membuatnya tetap kering dan dipanggang.
Ayam ini dibuat bacem atau campuran bermacam bumbu Jawa.
Untuk membuatnya bercita rasa gurih dan manis.
Ini bacem. Iya, dibacem.
Makanya diloh dulu. Kalau diloh rasanya itu meresap gitu.
Jadi habis itu kalau sudah digoreng rasanya maces gitu, enak.
Cita rasanya kayak bacem.
Kayak bacem gitu.
Gurih, manis, sedap. Modifikasi sama Jawa.
Direstui waktu itu. Iya, dari pihak papanya. Iya. Iya. Mungkin karena saya Jawa, mungkin ya. Dia sempat. Tapi

Suasana pasar di Kecamatan Gudo, Kabupaten Jombang tidak
Warga Tionghoa Gudo yang memilih untuk kawin campur.
Atau menikah dengan ras selain Tionghoa.
Seperti halnya kawin campur antara Tionghoa Jawa lainnya.
Pernikahan Teswian dengan istrinya juga tidak bermasalah dengan keluarga besar.
Apalagi kawin campur sudah sangat biasa terjadi di wilayah Gudo.
Namun, ada konsekuensi dari pernikahan campur seperti Teswian.
Misalnya, anak anak kawin campur yang biasa disebut ampiang ini.
Tidak bisa mendapatkan C atau marga Tionghoa milik ayahnya.
Sempat tidak direstui waktu itu.
Iya, dari pihak papanya. Iya.
Ya sempat, tapi namanya jodoh gimana lagi.
Tapi lama-lama ya baikan.
Dari kedua belah pihak juga.
Mungkin ada sekitar 80 lebih lah, banyak sekali kok sini.
Kawin silang itu banyak sekali.
Hampir masyarakat Gudo sama luar Gudo itu banyak.
Kalau Gudo sama sekitar Gudo sedikit.
Di rumah yang lain,
Sony Frans Asmara tengah memantapkan latihan erhu.
Gesek dari Tionghoa yang mirip rebab.
Dia akan memainkannya pada acara di kelenteng beberapa hari lagi.
Sony adalah salah satu warga asli Gudo yang paling terampil berkesenian khas Tiongkok.
Tidak hanya Erhu.
Instrumen musik Tiongkok paling rumit. Tetapi sejatinya, profesi Sony adalah dalang potehi atau wayang Tiongkok yang sudah ada sejak tahun 400 Masehi.
Dibawa masuk oleh perantau Tionghoa ke Nusantara.
Potehi dulu kerap dimainkan di semua pecinan.
Tetapi kini, mayoritas dalang potehi adalah orang Jawa.
Di Jawa Timur, kini hanya tinggal 12 orang dalang potehi.
Di antaranya adalah orang Jawa dan tinggal di Gudo.
Kaum muda Tionghoa juga nggak ada yang ini kayaknya.
Iya sih, memang sepertinya kurang merespon dengan wayang potehi.
Bahkan tidak hanya di Indonesia.
Menurut cerita dari teman-teman yang di Tiongkok sudah jarang sekali ada pementasan wayang potehi.
Terkecuali di Taiwan.
Kan teman-teman kemarin pernah studi banding di Taiwan sana kan dikumpulkan.
Jadi yang ada yang rame Taiwan, Indonesia, Malaysia, Singapura, Jepang.
Malah di Tiongkok ini sendiri malah jarang sudah.
Dan di Indonesia yang main orang Jawa ya, Iya.
Seperti kesenian wayang lain, baik wayang kulit maupun golek.
Potehi pun memiliki pakem atau aturan cerita yang ketat.
Cerita Potehi biasanya diambil dari kisah kepahlawanan dan interaksi dewa manusia.
Tetapi, inkulturasi Tionghoa Jawa di Gudo membuat cerita Potehi banyak dimasuki unsur budaya lokal Jawa.

Membuat pementasan potehi di Gudo selalu penuh penonton.
Yang sebagian besar tentu saja orang-orang non Tionghoa.
Umum hari ini.
memiliki penyanyi yang berbeda
Itu.
memiliki penyanyi yang berbeda

Liaolu itu bebas badut seperti badut.
Nah, itu kita namakan biasanya sebagai pembantu.
Nah, seperti itu kita namakan orang-orang Jawa kadang-kadang.
Dan bahasanya juga sering saya sisipin dengan bahasa-bahasa Jawa.
Seperti ya adegan sedikit goro-goro lah kalau dalam wayang kulit.
Itu goro-goro tidak terjadi dalam potehi asli ya? Tidak ada.
Tidak ada, tidak ada.
Jadi goro-goro itu murni saya lah, saya murni teman-teman lah.
Dengan masukan unsur Jawa.
Di sana ya? Iya.
Lepas latihan di rumah.
Sony sudah berada di kelenteng Hong San Kiong bersama kelompok musiknya.
Lagu yang tengah dimainkan ini berjudul Patsian Kuihai atau Delapan Dewa Menyeberang Lautan.
Dalam beberapa waktu ini, mereka memang rutin berlatih untuk persiapan kirap Kongco atau dewa tuan rumah milik kelenteng Hong San Kiong di Gudo.
Keberagaman hidup di Gudo.
Mewujud dalam kecintaan anak-anak muda non Tionghoa ini pada kesenian Tionghoa.
Muhammad Faisal misalnya.
Ia rela berlatih rutin meski rumahnya di Kabupaten Tuban berjarak 30 km dari Gudo.
Waktu sekolah sih pernah, pernah. Kok.
Kok mau diajak gini?
Soalnya sudah dari ini, sudah dari keluarga.
Diajak apa? Dia bilang.
Bilang ini apa kritik budayanya orang lain kok dia ini.
Kan ini di Indonesia, jadi kan kita harus ikutlah.
Kita juga ikut budaya kita juga ikut budaya orang lain.
Jadi kita saling berbaur.
Jadi kita tahu budaya mereka, mereka tahu budaya kita.
Jadi kita saling satu.
Ini dari dulunya kan orang Jawa sama orang sini itu ndak kayak.
Kayak keluarga.

Bingung.
Jadi tidak ada.
Istilahnya fana.
jadi kita harus berbual
Tidak ada.
Hari ini, aktivitas di Kelenteng Hong San Kiong di Kecamatan Gudo, Jombang semakin sibuk.
Ini adalah hari terakhir sebelum pelaksanaan kirap yang mulia.
kong chokong ti chon ong dewa tuan rumah yang paling dihormati di kelenteng hong san kiong gudo
Dewa tuan rumah yang paling dihormati di kelenteng Hong San Kiong Kudo.
Kirap ini adalah kegiatan 4 tahunan.
Di mana Dewa Kong Tik Chon Ong akan dikeluarkan dari dalam kelenteng dan diarak keliling Kecamatan Gudo.
Ini Sindien, acara Sindien. Jadi kenaikan tuan rumah, dewa tuan rumah.
Penyempurnaan sinden namanya.
Dalam kegiatan ini,
Juga diundang 105 kelenteng Tridharma di seluruh Indonesia.
Mereka datang ke Gudo dengan membawa patung dewa tuan rumahnya masing-masing.
Dalam tradisi Tionghoa,
Menyambut tamu dengan sukacita adalah urusan penting.
Karena itu, sebagai keturunan Tionghoa,
Saya ikut memainkan erhu saat tamu datang untuk penyambutan yang meriah.
Sejumlah undangan dari luar Jawa Timur.
Juga menyempatkan datang dan berdoa di makam Abdurrahman Wahid atau Gusdur.
Bagi orang Tionghoa, Gus Dur adalah pahlawan.
Saat menjadi presiden keempat.
Beliau yang menghapus larangan adat dan kepercayaan Tionghoa di tempat umum.
Serta mengizinkan perayaan Imlek secara terbuka.
Bismo Pangatekti katuh.
Sementara di lokasi lain,
Anak anak muda Gudo juga hampir siap menyelesaikan 105 joli atau tandu.
Yang nanti akan dipakai sebagai tempat patung-patung dewa saat kirap.
Hampir semua warga Gudo tanpa memandang agama dan etnis.
Datang silih berganti.
Membantu semua persiapan kirap di kelenteng.
Yang laki-laki mengerjakan hal fisik.
Yang perempuan membantu memasak di dapur.
Mereka juga membawa makanan dari rumah ke kelenteng untuk dimakan bersama.
Pun jika warga punya kegiatan.
Kelenteng Hong San Kiong juga sigap memberikan bantuan tanpa diminta.
Ini adalah tradisi toleransi.
Yang sudah menjadi napas bagi warga Gudo sejak lama.
Ini dari dulunya kan orang Jawa sama orang sini itu ndak kayak keluarga.
Iya, kayak keluarga sendiri.
Jadi tidak ada istilahnya fanatik-fanatik itu tidak ada.
Jadi setiap ada acara di Klenteng datang?
Biasanya dikasih tahu nggak atau dia gimana, Kak?
Hanya orang tertentu yang dikasih tahu.
Habis gitu semua itu pasti datang.
Dari nenek saya dulu itu.
Orang Cina kan kalau ada apa-apa pasti bekerjasama sama orang Jawa.
Jadi sampai sekarang nenek-nenek saya bilang kalau ada acara di Klenteng Gudo.
Nggak usah dikasih tahu.
Kita berpartisipasi tanpa pamrih, tidak usah memberikan upah.
Hari terakhir persiapan kirap juga diisi dengan ritual goyang tandu.
Tandu besar seberat 140 kg dibawa 8 orang.
Digoyang bergantian selama 24 jam tanpa boleh menyentuh tanah.
Dimulai pagi hingga berakhir pagi berikutnya.
Sebelum tanduk ini dibawa dalam kirap.
Sudah lebih dari 14 jam.
Joli atau tandu ini terus digoyang-goyangkan.
Oleh para warga dan juga para undangan-undangan yang datang di Kelenteng Hong San Kiong ini.
Dan ini akan berlangsung selama 24 jam.
Jadi dari mulai tadi pagi pukul 8 hingga besok pukul 8 pagi.
Tandu ini akan terus digoyang, akan terus diangkat, tidak boleh untuk menyentuh tanah.
Nah, tandu atau joli ini besok saat kirap akan
Digunakan sebagai semacam singgasana begitu.
Bagi Kongco atau dewa tuan rumah milik Kelenteng Hong San Kiong ini.
Nanti ini akan dibawa setelah digoyang-goyang besok.
Dibawa kirap mengelilingi Desa Gudo ini selama kurang lebih panjangnya sekitar 3 km.
Nah, ini unik sekali karena sekali lagi tidak boleh selama 24 jam ini dimasuk atau diletakkan ke dalam tanah.
Jadi ini memang ada tradisi yang sudah berlangsung.
Ratusan tahun di Tiongkok sana, kemudian dibawa ke Indonesia oleh komunitas Tionghoa.
Dan ini dilestarikan di Gudo di Kabupaten Jombang ini.
Saya akan coba untuk merasakan bagaimana beratnya membawa joli ini.
Cukup berat ya, sangat berat.
baca karena siap
Sarah.
Di hari berikutnya, suasana di Kecamatan Gudo benar-benar ramai.
Ribuan warga tumpah ruah berkerumun di sekitar kelenteng menunggu kirap dimulai.
Kirap diawali dengan mengeluarkan 105 dewa milik 105 kelenteng satu persatu.
Para dewa itu didudukan ke singgah sana dengan hati-hati.
Dan mulai dibawa berkeliling.
Rombongan kirap dari setiap kelenteng berjalan perlahan satu persatu.
Tandu berisi patung dewa di bagian depan.
Diiringi berbagai tetabuhan dan musik tradisional Tionghoa yang terus dimainkan.
Di sepanjang kirap, setiap kelenteng juga menampilkan atraksi sendiri.
Seperti kelenteng Poh Wakong Lombok yang mempertunjukkan tradisi tatung.
Dengan menusukkan benda benda tajam ke pipinya.
Tatung adalah bagian dari kepercayaan Tionghoa sebagai ucapan syukur dan keberkahan.
Atau Kelenteng Srandil Cilacap yang mengusung tandu berisi patung dewa berbentuk Semar.
Yang mereka sebut Sang Hyang Ismoyo.
Meski bukan bagian dari tradisi Tionghoa, Semar dianggap sebagai dewa komunitas mereka.
Inilah wujud penghargaan yang diberikan.
Tionghoa kuno pada tradisi Jawa yang menjadi tempat mereka hidup.
Perbedaan-perbedaan justru menjadi perekat kerukunan dan penguat sikap saling menghormati.
Antara Tionghoa dan Jawa di Gudo Jombang.
Saya kira Indonesia ini bisa belajar banyak dari Gudo terkait dengan kerendahan hati dua kelompok ini.
Kelompok Tionghoa dan kelompok Jawa.
Mereka sama-sama rendah hati.
Mereka tidak meletakkan misalkan perbedaan status ekonomi dan sosial.
Itu menjadi bagian untuk menindas satu dengan yang lain.
Mereka saling terbuka.
Mereka bisa saling menghormati dan menurut saya kalau di Nggudo ini bisa.
Harusnya di tempat lain bisa.
Di Gudo saya kira sesrawungan nongkrong bersama di warkop.
Tionghoa dan juga orang-orang Jawa itu hal yang biasa.